Terima kasih masih bersama kami.
Usai merekrut pelatih baru Roberto Carlos Mario Gomez,
Persib mulai menggelar latihan perdana di lapangan Seskoad Bandung Rabu sore.
Persib optimis menghadapi turnamen pramusim Piala Presiden.
Yang rencananya akan digelar Januari mendatang.
Setelah sukses mendatangkan pelatih asal Argentina Roberto Carlos Mario Gomez.
Persib mulai menggelar latihan perdana di lapangan Seskoad Bandung Rabu sore.
Sebanyak 16 pemain di antaranya Atep, Dedi Kusnandar,
Supardi Nasir, Tony Sucipto termasuk mantan pemain Persela Eka Ramdhani.
Hadir dalam latihan itu.
Selain menjalani latihan fisik, Mario Gomez beserta asisten pelatih Fernando Soler.
Juga meminta anak asuhnya untuk menggelar game ringan.
Latihan ini digelar sebagai persiapan menghadapi turnamen pramusim Piala Presiden.
Yang rencananya akan digelar Januari mendatang.
Katanya masih ada pemain di luar.
Minta izin seperti Ferry, ada beberapa pemain sakit.
Ini kita mulai hari ini sampai minggu depan.
Mudah-mudahan ada semua, sudah komplit semua tim.
Rencananya pada hari Kamis, Persib akan kembali menggelar latihan intensif.
Guna menghadapi turnamen Piala Presiden.
Freddy Bangun, Bandung.